Tipis. Tapi ya Mungkin nggak jodoh kali, Pak. Iya sih. Morning, Pak Amir. Gue bikinin sarapan nih, Pak Amir. Enak loh. Makan ya. Tenang aja, nggak dipelet kok. Dimakan ya. Oke. Pak Amir, kalau menurut saya, mendingan Pak Amir menjalani hubungan sama cewek yang mencintai Bapak, yang tulus. Maksud kamu Bu Dona? Ya elah, Boy. Kalau yang begitu mah ada.
Dari dulu saya udah nikah. Jangan yang begitu juga kali. Sesek. Ya udah, kerjain di sana. Soalnya mana, Pak? Masa ngerjain apaan nih? Iya, maaf. Oh, saya baru juga dikasih roti. Kurang susunya. Yang fokus, boy. Dimakan, Pak Amir. Gak, seru dong deket sama Cindy sampai. Sini, sini, sini. Sekarang kita semua udah kumpul kan? Udah, Kak. Ya udah. Sekarang kita
nama aja sih re kita pasti pernah suka
kamu juga gak suka kan yang gue dikata
Bagas tuh apa? Iyalah, justru kalau kita gak gerak, kita yang was-was, Boy. Dia pasti masih dendam sama kita. Iya sih, tapi yang penting kalian semua hati-hati ya. Tenang aja sih, Re. Kita pasti berhasil kok. Kan lo juga gak suka kan sama bodyguard lo? Iya sih, gue juga udah capek diikutin, dikawal terus.
Ya udahlah terserah kalian.
Semoga aja kalau pakai cara kayak gini dia gak bakalan dendam lagi sama kita.
Kalau gitu gue cabut ya, gue gak ikutan, sorry.
Kalau gitu gue cabut juga ya, gue kan gak mungkin ikutan.
Udah dijemput. Hati-hati ya.
Jadi si Reva masih pakai bodyguard.
Bagus dong si Bagas itu gak ngundurin diri.
Jadi masih ada penghalang deh.
Dan gue juga harus ngelakuin apa?
Biar Boy bisa deket lagi gitu sama gue.